Jurnalisme adalah saluran untuk membuka mata.
Karenanya jangan gunakan sebelah mata dalam menyimpulkan suatu peristiwa.
Saya Iqbal Kurniadi untuk CNN Indonesia.